Yang dilakukan Pemda Aceh Singkil melalui Satuan Polisi Pamong Praja, saya pribadi tidak akan mempermasalahkan.
Lagi atas apa yang sudah terjadi. Jikapun ada pihak-pihak yang kemudian berkeberatan dan menganggap itu.
Sebuah masalah bukanlah berdasar dari keinginan ataupun petunjuk dari saya pribadi, dan saya.
Menyatakan berlepas dari itu semua dan tidak.
Menyikapi kondisi yang saat ini sedang terjadi di Aceh Singkil pada umumnya dan Pulau Banyak pada khususnya.
Saya, Willy, selaku pengelola Kimo Resort yang bertempat di Pulau Panjang, Desa Pulau Bagu, Kecamatan Pulau Banyak, Kabupaten Aceh Singkil.
Menyatakan memohon maaf kepada segenap masyarakat Pulau Banyak dan Aceh Singkil pada umumnya, kepada Muspika.
Atas kegaduhan yang mungkin saat ini terjadi di Pulau Banyak dan Aceh Singkil disebabkan pemberitaan mengenai penertiban yang dilakukan Pemda Aceh Singkil melalui Satuan Polisi Pamong Praja.
Saya pribadi tidak akan mempermasalahkan lagi atas apa yang sudah terjadi.
Jikapun ada pihak-pihak yang kemudian berkeberatan dan menganggap itu sebuah masalah, bukanlah berdasar dari keinginan ataupun petunjuk dari saya pribadi.
Dan saya menyatakan berlepas dari itu.
Dari itu semua dan tidak bertanggung jawab.